Proses transfer dana salah satu bank terbesar Inggris, Standard Chartered dari Inggris ke Singapura melibatkan nasabah Indonesia yang kini sedang dalam proses penyelidikan oleh regulator di Eropa dan Asia.
Ketua Dewan Komisioner Otoritas Jasa Keuangan Wimboh Santoso mengatakan transfer dana sebesar 18,9 triliun rupiah ini diduga terkait dengan institusi militer.
Saya belum dapat laporan, saya baru mendengar dari media.
Ya, dari media. Tapi ada tindak lanjut nggak sih, Pak, dari pemerintah Indonesia? Karena itu nilainya besar sekali. Ya, tentunya.
Ya, tentunya ini protapnya ada, kalau ada transfer mencurigakan harus dilaporkan kepada PPATK.